Kasih nasi malah mintanya teh uang. Padahal teh uang sudah dikasih sama temennya. Lagian teh lucu. Tadi temennya sudah datang. Kok sekarang datang lagi? Bagaimana kalau kita mengikuti anak itu saja? Boleh, Nyai.
Tapi kalau bisa teh kita makan dulu, Nyai.
Perut saya teh.
Jangan lemes begitu atuh, Raden.
Iya, Raden, semangat atuh Raden.
Aku masih khawatir tentang ibundaku, Paman.
Bagaimana keadaanku, ibundaku sekarang?
Aku masih belum percaya.
Kalau ibunda tidak ada di Japura.
Padahal aku sudah yakin.
Kenapa ayah anda membohongiku?
Aduh, Raden, nggak boleh bilang seperti itu atuh, Raden.
Udah aja tuh Raden, kita pulang ke Pajajaran aja.
Memang betul, Paman.
Memang seharusnya kita sudah pulang di Pajajaran.
Untuk malam ini kita istirahat dulu di sini.
Besok pagi kita lanjutkan perjalanan kita ke Pajajaran.
Kenapa nggak malam ini aja tuh, Raden?
Biar cepet nyampe ke Pajajarannya.
Iya atuh, Raden.
Banyak penjahat yang akan menghadang kita, Paman.
Pada malam hari.
Lebih baik besok pagi saja, Paman.
Ya atuh kalau gitu mah.
Paman mah gimana Raden aja tuh ngikutin.
Saya teh geus leuleus.
Mana perut saya nih?
Kerekak kerukuk dulu.
Istirahat dulu, Gusti.
Di depan sepertinya ada desa.
Nanti kita beristirahat di sana.
Tunggu atuh Gusti.
Dapat tidak kodoknya, Paman?
Tapi teh letik-letik, kecil-kecil.
Eta kodok ka mana deui?
Kampung ini terlihat bersih dan teratur.
Penduduknya pasti sejahtera.
Nya Gusti Ratu.
Sepertinya teh kampung sini teh pasti loba makanan.
Karena perut saya teh sudah lapar.
Saya belum makan.
Eh, dengekeun anak muda.
Memangnya teh kamu saja yang lapar?
Saya teh berdua juga sama lapar.
Aduh, hiup lut.
Saya belum makan.
Saya lapar sekali.
Kamu teh masih muda.
Masa kamu teh sudah mengemis?
Bikin malu aja.
Saya tidak ada pekerjaan, Paman.
Aku ingin memberinya uang.
Tapi aku tidak mempunyai uang.
Kalau paman punya, aku meminjamnya ya, Paman.
Nanti sampai tiba di istana.
Aku akan menggantinya.
Saya teh punya.
Kalau dikasih ke anak muda ini, berarti saya tidak punya perbekalan lagi, Gusti.
Tapi sebenarnya saya masih sayang.
Karena ini emang cuma satu-satunya.
Tapi kalau saya kasih tidak mengapa-ngapa ya, Gusti.
Pisan main caplok.
Tidak apa-apa.
Kita masih mempunyai perbekalan, kan?
Aya nasi timbel.
Kalau begitu kita lanjutkan perjalanan.
untuk mencari keberadaan
Iya, Raden.
Untuk mencari keberadaan ibunda, Paman.
Kemarin, aku baru saja mendaftar menjadi prajurit, Paman.
Tapi sayangnya, prajurit baru saja tidak bisa masuk ke dalam istana.
Apalagi aku yang baru mendaftar menjadi prajurit.
Aku ingin mencari keberadaan ibunda sekarang, Paman, di istana ini.
Mudah-mudahan aja atuh ibunda ada di dalam, Raden.
Paman, Nyai, kasihan saya belum makan.
Kamu teh masih sehat, badan teh gemuk.
Mukanya tembem, bulat.
Masa kamu teh belum makan?
Saya lapar, Paman, Nyai.
Sebaiknya perbekalan kita berikan pada anak ini.
Kita teh ada perbekalan, tapi hanya cukup untuk malam ini saja, Nyai.
Mungkin dia lebih membutuhkan dibandingkan kita, Paman.
Kemarilah, Nak. Ambil ini.
Aku cuma mau uang.
Sombong sekali ya.
Dikasih nasi tidak mau.
Maunya teh uang.
Euleuh euleuh euleuh.
Kami tidak mempunyai uang lagi.
Yang kami punya hanyalah makanan ini.
Aku tidak mau. Saya cuma mau uang.

Ada sopan-sopan.
Aduh.
Paman, sepertinya ada yang aneh pada anak itu.
Sepertinya teh aneh.
Dikasih nasi malah mintanya teh uang.
Padahal teh uang sudah dikasih sama temennya.
Lagian teh lucu.
Tadi temannya sudah datang.
Kok sekarang datang lagi?
Bagaimana kalau kita mengikuti anak itu?
boleh nyai tapi

Kalau bisa teh kita makan dulu, Nyai.
Perut saya teh geus kekeruyukan wae.

Nanti saja kita makannya setelah ini.
Kita harus segera menyusul anak itu.
Baik, Nyai, baik.
Hampura Gusti.
Rupanya mereka dikendalikan oleh orang.
Yang ingin mengambil keuntungan, Paman.
Kok jadi sapi perahan gitu?
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kita harus berbuat sesuatu.
Gusti Ratu Subang Larang.
Tidak pernah kemari, Raden.
Kalau Gusti Ratu ke sini, Paman pasti tahu.
Tapi kabar yang aku dengar, Paman.
Bunda Subang Larang bersama Bunda Ketering Manik.
Datang ke istana Japura ini.
Begitu juga dengan Gusti Ratu Kentring Manik, Raden.
Tidak ada kabar Gusti Ratu datang ke Japura.
Lalu, ke mana ibunda sebenarnya?
Apakah ayahanda sudah membohongiku?
Ibundamu baik-baik saja, putraku.
Kenapa ibunda tidak menyambutku?
ibu bunda mau
saya tidak mau menjelaskan
Namun.
Sedang menuju Japura.
Ada hal yang harus diselesaikan di sana.
Ibundamu sedang menemani Ibunda Keterima.
Setelah semuanya selesai.
Ibundamu akan segera kembali ke Pajajaran.
Beberapa hari yang lalu.
Kedua kakak Raden datang ke sini mencari Raden.
Jadi, itu alasan Yunda Rara Santang.
Untuk datang ke sini.
Apakah itu artinya?
Bunda sudah ada di Pajajaran.
Apakah kita sudah masuk wilayah Pajajaran?
Belum atuh, Raden, masih jauh.
Jamin masih jauh ini teh.
Iya, Raden, kan ini teh masih masuk ke wilayah Japura tuh, Raden.
Kira-kira berapa hari lagi, Paman?
Kita sampai di Pajajaran.
Paling juga Raden 10 harian, Raden.
Apalagi kalau kita misalkan sering mampir istirahat.
Hari lah, Raden.
Paling juga 2 atau 3 hari, Raden.
Itu pun kalau nggak macet, Raden.
Dan nggak terganggu sama Ki Aman yang suka ngorok.
Eh, nanaon ari kamu atuh?
Dia mah udah suka ngorok, Raden.
Lebih baik sekarang kita cari makanan dulu, Paman.
Sekaligus kita istirahat, Paman.
Salah makan mah atuh.
Raden, Nimas, ada yang bisa Paman bantu?
Kami kemari ingin menanyakan adik kami, Raden Kian Santang, apakah kemari?
Nimas, Raden Kian Santang sempat kemari dan menanyakan Ratu Subang Larang dan Ratu Kentring Manik.
Paman, lalu di mana saat ini keberadaan adik kami? Apakah dia ada di istana?
Tidak ada nih, Mas. Sekarang Raden Kian Santang sudah kembali ke Pajajaran.
Kian Santang. Rupanya kau sedang menuju ke Pajajaran.
Akan sulit bagiku menghabisinya kalau demikian.
Ini tidak bisa dibiarkan. Aku harus cepat mengejarnya sebelum dia sampai ke Pajajaran.
Baiklah, Paman, kalau begitu kami permisi.
Raka, apakah itu Rai Surawisesa?
Raka, jangan-jangan Rai Surawisesa mendengar semua pembicaraan kita.
Jika itu memang benar, itu akan sangat membahayakan bagi Rai Kian Santang.
jika memang menganghinya evangelisme mereka akan memberikan pertemuan selesai dari batu cahaya corazollitum